Jadi kamu nggak perlu kerja. Enggak, aku nggak bisa terima. Aku nggak bisa bayarnya lagi. Li, ini buat kamu.
Kamu gak perlu bayar.
Kalau kamu nggak nerima ini,
Aku nggak bakalan tenang kalau kamu lagi susah.
Begini ya kelakuan kamu.
Masa kamu kasih uang keluarga kita seenaknya begitu aja?
Itu bukan urusan kamu.
Bukan urusan kita.
Eh, kamu tahu nggak?
Ini uang bukan uangnya nenek moyang kamu.
Eyang stop semua akses keuangan kamu.
Galang, justru aku yang minta maaf.
Kamu jadi kesusahan terus.
Kamu jadi dimarahin terus sama Eyang.
Maafin aku ya, Lang.
Kenapa ibu harus pergi?
Kenapa ibu nggak di sini aja?
Kita harus sabar ya, Nak.
Kan nanti kamu juga bisa jenguk ibu di sana.
kau tahu ya aku tuh cinta banget sama kamu sebelum kamu pacaran sama juwita
Mau sampai kapan sih sama aku kayak gini? Kita tuh sahabatan, Mer. Dan aku nggak
pembohong maksud kamu
Cuma gara-gara cinta. Lang, ini.
Masa kecil buat kamu, tapi

mau dia apaan pindah dari gue dong
Maksud kamu bohong apa? Enggak, Bu. Ya, kamu bilang sama
Mas kamu Enggak apa-apa sih. Wah, wah, kamu mau diapain bidadari gue tuh? Wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, mau apa lu? Wah, wah, wah, lu mau apain bidadari gue lu, ah?
Lu berani sama gua, ah, dasar cowok bejat lu ya.
Lu berani sama gua, ha?
Gua cucu juragan somai.

Hampir aja gue keceplosan masalah surat Juwita.
Ya ampun, goblok banget sih gue.
Bang, bergerak tuh cepetan.
masuk masuk masuk ya
masuk masuk masuk
Udahlah Dinda Mercy, nggak usah nangisin Gilang lah.
Abang Aksan udah beliin makanan buat Dinda Mercy.
Mau pilih yang mana? Hah?
Burger atau bakso?
Nah kan cium, cium dulu, cium.
Nah, gitu dong.
Aksan, setiap aku sedih, pasti dia ada.
Ternyata disayang itu rasanya menyenangkan ya.
Lu lupa ya siapa yang bebasin ibu lo dari penjara?
Ya gue ke sini mau nagih janji lah.
Iya, terus sekarang lo mau apa dari gue?
Jadi babu gue.
Apa jadi babu lo?
Gue punya buktinya.
Jadi lo kenal sama Pak Fauzan?
Gue punya syarat.
Gue bakalan ngikutin semua keinginan lo.
Oke kalau gitu.
Mulai hari ini, kamu adalah buruh di perusahaan saya.
Di pabrik ini.
Buruh yang paling rendah.
Mandor, bawa dia.
Jangan dibiarkan dia lolos dari sini.
Ikut gua, jalan.
Lo harus dengar apa kata Nyonya.
Dan satu hal yang harus diingat.
Lu gak bakalan bisa kabur dari pengawasan.
Ya ampun, kok kayak gini sih?
Gue mau masang ini.
Oh ya, kan sekarang gue mau jalan sama Adrian.
Jadi gue mau lo di bagasi.
Lo inget gak sih sama perjanjian kita?
Masukin dia ke bagasi.
Apaan sih? Masuk nggak?
Ayo ah, diem, cepetan masuk.
Non, apa nggak kesian, Non?
Eh, lo diem aja ya.
Lu di sini mau panjang mau pendek sih?